Lensa kontak biasa digunakan oleh penderita gangguan refraksi mata untuk memperbaiki fungsi penglihatan.
Namun saat ini lensa kontak jenis soft lens makin banyak digunakan untuk alasan estetika.
Iya, benar sekali. Tapi tahukah Anda bahwa memakai lensa kontak yang tidak sesuai dapat menimbulkan infeksi pada mata kita semua?
Dan kita simak bagaimana memilih lensa mata yang tepat sebelum membelinya.
Kelainan refraksi mata atau gangguan penglihatan seperti rabun jauh, rabun dekat, serta mata silinder.
Dapat diatasi menggunakan alat bantu penglihatan seperti kacamata dan lensa kontak.
Jika dibandingkan dengan kacamata, lensa kontak kerap digunakan karena dinilai praktis dan nyaman dipakai untuk beraktivitas sehari-hari.
Tidak hanya memperbaiki fungsi penglihatan, saat ini lensa kontak warna-warni.
Kerap dipakai untuk alasan estetika, sebagai aksesoris penunjang penampilan hingga pendukung riasan.
Awalnya pakai resep, tapi abis itu setelah sudah biasa saya beli tiap bulan, tiap 6 bulan, saya coba per hari.
Bahkan pernah akhirnya saya punya patokan, oh saya minusnya segini, dan saya selalu beli minus dengan minus yang sama tanpa prescription.
Yang pasti pertama saya suka yang diameternya agak besar supaya kelihatan belok. Terus lebih yang carinya tuh yang comfort aja sih.
Berdasarkan materialnya, lensa kontak terbagi atas.

Tren yang sekarang ini banyak digemari adalah yang berbahan silikon hydrogel.
Menurut dokter spesialis mata RSCM, Rina Ladistia,
Yang harus diperhatikan sebelum membeli lensa kontak adalah melakukan konsultasi dan pemeriksaan fisik mata terlebih dulu.
Cara ini dilakukan untuk mengetahui kebutuhan.
Jenis dan ukuran lensa kontak mana yang tepat sehingga dapat menjauhkan resiko infeksi mata yang dapat menyebabkan kebutaan.
Kalau dia daily wear itu udah pasti nggak boleh dipakai overnight.
Jadi nggak boleh tuh sambil tidur dipakai.
Yang extended wear itu katanya boleh gitu, tapi setidaknya seminggu lah gitu harus diganti.
Tapi keduanya itu kalau kita pakai overnight ada risiko 6-8 kali untuk menjadi infeksi.
Kenapa? Karena pada lensa kontak yang soft lens, kemampuan dia untuk melewatkan oksigen ke kornea itu sangat lebih minimal.
Lalu kedua, karena dia pemakaiannya nggak baik atau dia fittingnya nggak pas.
Itu akan menggesek-gesek kornea, akhirnya korneanya ada yang luka.
Dalam keadaan kornea kurang oksigen, kornea ada yang luka, lalu tiba-tiba ada kuman, itu dia langsung terjadi infeksi.
Jadi ketika dia sudah sembuh dari infeksi,
Itu cahaya nggak akan bisa masuk ke dalam karena kornea yang bening tadi warnanya putih.
Jadi dia akan mengalami kebutaan.
Memperindah mata dengan lensa kontak boleh dilakukan, tapi sebaiknya ikuti tips memilih dan merawat lensa kontak berikut ini.
Atau kalau memang dirasa memiliki kebutuhan yang lebih dari 8 jam harus menggunakan lensa kontak.
Pilihlah lensa kontak dengan bahan silikon hidrogel atau bahan lain yang memang asupan oksigennya cukup untuk lebih dari 8 jam.
Nah, rawatlah lensa kontak dengan cara
Menggosok dengan diberi cairan atau cairan perawatan lensa kontak khusus.
Umumnya lensa kontak membutuhkan perendaman minimal 4 jam.
Sebelum digunakan kembali.
Cermat memilih lensa kontak berarti peduli pada kesehatan mata.
Jadi, pilihlah lensa kontak yang sesuai dengan kebutuhan, lalu tentukan selera warna.
Indrayani Laksmi, Andriawan Saputra, Jakarta.